Ya, ke informasi haji, seorang gadis berusia 19 tahun menjadi calon haji termuda asal Surabaya, Jawa Timur.
Ya, calon haji termuda ini telah mendaftarkan diri sewaktu masih duduk di sekolah dasar.
Keberangkatannya sempat tertunda dua kali karena usianya masih di bawah ketentuan.
Didampingi ibunya, Miranti Kusuma Astari mempersiapkan bekal dan pakaian ibadah ke dalam koper.
Di rumahnya di Jalan Hayam Wuruk, Surabaya, Jawa Timur.
Mahasiswi perguruan tinggi negeri di Surabaya yang kerap disapa Mira ini tergabung dalam kelompok terbang atau Kloter 40 Embarkasi Surabaya.
Mira telah mendaftarkan haji ketika berusia 11 tahun.
Berdasarkan urutan, Mira seharusnya berangkat haji pada 2014 bersama sang ibu.
Namun saat itu usianya baru 16 tahun, sementara usia minimal calon haji adalah 18.
Kini ia berangkat sendiri tanpa didampingi orang tua.
Sang ibu, Feni Rediana, tidak memberi pesan khusus kepada Mira.
Ia hanya berharap putrinya menjadi haji mabrur dan bisa mendalami ajaran agama.
Rencananya, gadis 19 tahun ini akan masuk asrama.
Asrama Haji Sukolilo, Surabaya pada 24 Agustus mendatang.